Yuk buka rekening saham.
Download aplikasi Motion Trade sekarang.

download aplikasi motion trade sekarang
download aplikasi motion trade sekarang

download aplikasi motion trade sekarang
Asalkan rumah yang Papa kasih buat saya dan semua kebutuhan anak.

download aplikasi motion trade sekarang

Semua. Kumpul, taruh semua. Taruh. Taruh surat cerainya semua. Taruh. Baca surat cerai aja lama aja bengong. Loh, kalian ngapain pada bengong di sini? Pelangap pelongo semuanya.

nggak ada yang berhak mengatur hidup omi pak kecuali allah
Ayo salaman sama calon suami kamu. Ayo. Ayo salam sama calon suami kamu.
Mengatur hidup kamu. Nggak ada yang berhak ngatur hidup Upi, Pak. Kecuali Allah. Pokoknya, Upi nggak mau perjodohan ini. Upi! Upi! Upi! Upi! Mas sabar, Mas, tenang, Mas, tenang. Biarkan saja dulu Upi pergi sendirian, Mas.
Biar dia meresapi semuanya sampai dia kembali kepada kita, Mas.
Dan menerima semua kesalahannya.
Tapi sampai kapan?
Sabar ya, Mas ya. Mas Badar harus tenang.
Biar saya yang mengurus semuanya.
Masya Allah. Jis, siapa itu? Masya Allah, Upi. Pak,
Kita bawa ke rumah.
Siapa ibu?
Saya istrinya.
Ustadz yang menolong.
Kamu pingsan.
Aku penjaga sekaligus pengurus masjid.
Apa kamu gak kasihan sama ibu kamu?
Lagi pula, apa kata mereka nanti?
Kalau kamu ketahuan tinggal satu atap dengan Ajis.
Kamu tinggal di sini.
Iya, aku tinggal di sini.
Pak Ustadz ini teman baik ayahku di kampung.
Saya nggak mau dijodohin dengan laki-laki yang saya tidak cintai, Pak Ustadz.
Kamu bisa bicarakan sama orang tua kamu.
Yang penting, jangan sampai hal itu membuat kamu jadi anak pembangkang.
Karena itu dosa.
Ya sudah, ya sudah. Kalau memang kamu belum mau pulang sekarang, nggak apa-apa.
Kamu boleh istirahat dulu di sini, ya.
Apa kamu benar-benar cinta sama aku?
Kalau gitu, nikahin aku sekarang.
Nikahin aku sekarang juga.
Tapi nikah itu gak semudah yang kamu bayangin.
Dan restu orang tua itu yang paling penting.
Tanpa restu orang tua, aku nggak berani bertindak.
Berarti kamu gak serius sama aku.
Kamu pengecut. Aku nggak suka laki-laki kayak kamu.
Ya udah, kamu istirahat dulu ya. Mungkin kamu masih capek.
berarti aku bangga sama yang perlu kau bu pl